Kebijakan ini diambil untuk lebih memproteksi para nakes yang rentan terpapar COVID-19.
Ada masalah dari sisi SDM karena banyak yang kena, sehingga kita perlu juga mengganti, tapi kita juga ada ekspansi. Ya. Kita sudah mengeluarkan policy bahwa rencananya mulai minggu ini kita akan memberikan suntikan ketiga, booster, tapi ini hanya untuk para nakes. Karena ini sensitif sekali juga. Ya, dosisnya ini belum, rakyat belum semuanya punya, jadi kita berikan ini hanya untuk nakes dulu.
Supaya mereka bisa kita proteksi agar mereka bisa lebih tahan menghadapi gelombang orang yang masuk ini.
Sementara itu, ahli biomolekuler Ahmad Rusdan Utomo menyatakan tingkat efikasi vaksin Moderna mencapai lebih dari 90%.
Baik secara uji klinis atau yang sudah disuntikan kepada penerima vaksin.
Vaksin Moderna juga relatif aman karena memiliki efek samping yang bisa dikendalikan.
Laporan ya, terbaru memang kan, karena vaksin ini kan sudah puluhan juta diberikan ya kepada penduduk dunia.
Ada kasus terjadi sekitar, tapi jarang sekali ya, jarang-jarang sekali.
Itu sekitar mungkin 19 kasus per 19 juta suntikan, ya, orang yang disuntik.
Itu terjadi apa yang disebut dengan radang di jantung.
Dan ini artinya memang bisa terjadi karena kan yang disuntik itu banyak sekali.
Walaupun demikian, kita ingat bahwa benefitnya, keuntungan proteksi jauh lebih tinggi daripada kemungkinan terjadinya tadi.
Efek samping yang sangat serius tadi itu, tapi juga sangat jarang.
Vaksin Moderna sudah digunakan puluhan juta penduduk dunia.
Dari 19 juta dosis vaksin Moderna yang disuntikan,
Hanya ada 19 kasus efek samping serius yang dilaporkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.